Tim SAR gabungan mengevakuasi nenek berusia 89 tahun yang mengungsi di daerah perkebunan.
Kelurahan Bahoy, Pulau Tagulandang yang dilaporkan sakit.
Tim SAR gabungan berhasil mengevakuasi nenek berusia 89 tahun, Lisbeth Bawiling,
Di perkebunan Kelurahan Bahoy melewati medan sulit.
Ia terpaksa ditandu petugas ke pos kesehatan bencana erupsi Gunung Api Ruang.
Karena tidak lagi bisa berjalan dan dalam kondisi lemas.
Data jumlah warga mengungsi akibat erupsi Gunung Api Ruang.
Terus dihitung pemerintah Kabupaten Kepulauan Sitaro.
Perubahan data ini disebabkan sejumlah warga yang telah dievakuasi.
Tidak sepenuhnya berada di posko pengungsian.
Saat ini warga lebih banyak berada di rumah kerabat.
Ataupun berangkat meninggalkan Pulau Tagulandang.
Data terakhir hasil hitungan pemerintah hingga Minggu pagi.
Terdapat total ada 3.598.

Yakni warga di dua desa di Pulau Ruang.
Serta warga di Pulau Tagulandang.
Di wilayah Tagulandang, jumlah pengungsi kita itu adalah sebesar 3.598 jiwa.
Itu sekali lagi yang dari Pulau Ruang.
Maupun masyarakat di wilayah Tagulandang Daratan.
Yang juga harus mengungsi.
Nah, itu belum terhitung yang kami sebutkan tadi.
Yang evakuasi mandiri ke Siau, Bitung maupun Manado.
Kalau di total keseluruhan untuk wilayah terdampak itu ada 11.000.
Operasional Bandara Sam Ratulangi Manado
Masih ditutup sementara imbas erupsi Gunung Ruang.
Kabupaten Sitaro, Sulawesi Utara.
Penutupan penerbangan dari dan menuju Manado diperpanjang.
Hingga Senin 22 April besok pukul 12 WITA.
Hal ini berdasarkan Notice to Airmen atau NOTAM.
Yang dikeluarkan Dirjen Perhubungan Udara Kementerian Perhubungan R1.
Sebelumnya, perpanjangan penutupan dilakukan pihak bandara.
Dari hari Sabtu hingga Minggu.
Karena masih adanya abu vulkanik Gunung Ruang.
Dari semalam sebetulnya menunjukkan hasil yang positif, tetapi hasil juga kita koordinasi dengan BMKG, ternyata untuk hasil dari citra satelit itu.
Abu vulkanik itu masih di atas ruang udara Manado.
Sehingga pilot maskapai belum berani untuk melakukan penerbangan.
Karena memang sangat riskan.